Sebuah hubungan kan pasti ada yang namanya permasalahan dong ya. Jadi ketika kalian punya pacar itu nggak pernah terlepas yang namanya permasalahan atau mungkin juga mungkin saling nyalain satu sama lain. Tetapi ketika kalian punya masalah tuh jangan sampai kalian tuh bener-bener
Bisa untuk mengatasi permasalahan itu sendiri.
Kalian jadi marah marahin pacar kalian gitu kan.
Nanti jatuhnya orang yang kalian cintai itu menghilang.
Dan kalian akan merasakan kehilangan yang amat teramat sangat dalam.
Jadi di sini Hugo mau kasih tahu sama kalian ya.
Ini caranya itu untuk bisa mengatasi permasalahan itu adalah bisa menghargai satu sama lain.
Dan juga mendengarkan pendapat, saling terbuka dan percaya akan pacar kalian.
Nah, sekarang Hugo pun juga percaya sama kalian.
Kalau misalkan ada pengalaman yang kalian mau share.
Langsung aja telepon ya.
Kalian telepon kita karena Hugo udah siap untuk menemani kalian.
Dan juga memberikan saran kalau seandainya mungkin.
Lover, ada yang punya hal yang sama dengan tema kita hari ini.
Yaitu adalah takut kehilangan.
Langsung aja ditelepon ya.
Pengalaman yang mungkin kamu mau share sama kita nih di Suara Hati?
Sekarang gue gak.
Gue bukannya mau berbagi pengalaman.
Ini tentang seseorang.
Seseorang yang berarti banget dalam hidup gue.
Seseorang yang selalu ada ngelindungin gue.
Dia bernama Roman.
Apa yang dimaksud ini adalah romansi Gibran.
roman sigi brand
Kondisi pasien sudah mulai normal, dokter.
Siapkan defibrilator sekarang.
Emangnya Roman kenapa, Wulan?
Dia baru aja kecelakaan.
Perutnya terluka parah.
Sampai harus dioperasi.
Dia kehilangan banyak darah.
Dan dia butuh donor darah.
Golongan A resus negatif.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah.
Ya Tuhan kami.
Engkau Maha Pengasih.
Dan Engkau juga yang maha menyembuhkan.
Saat ini putra kami.
Sedang terbaring di ruang operasi.
Tolong sembuhkan dia ya Tuhan.
Selamatkan anak kamu.
Jangan biarkan dia meninggalkan kami.
Karena terlalu muda.
Buat dia untuk pergi.
Terlalu banyak cita-citanya yang belum dia raih.
Dan terlalu berat untuk kami.
Mengikhlaskan dia pergi dari kami, ya Allah.
Kami mohon ya Allah.
Kabulkan permohonan kami.
Sembuhkan anak kamu.
Aku
president reg sal bron datang allahu akbar
Aku
awang di una ke était p minum ini itu memangrak
Untuk kalian yang bergolongan darah A.
Bantu gue selamatin Roman.
Ini demi kemanusiaan.
Gue bakal ngelakuin apa aja.
Buat kalian yang udah mau.
Jadi untuk kalian.
Yang bergolongan darah A.
Secepatnya datang ke Medika Setia.
Oke Wulan, thank you banget ya.
Dan juga ini buat Axelover semua.
Yang baru dengerin pernyataan dari Wulan.
Hugo tegasin yang punya saudara.
Teman-teman atau mungkin juga lo yang lagi dengerin sekarang ini.
Punya golongan darah R negatif.
Bisa langsung aja untuk membantu.
Kawan gue di sini, Roman.
Dan juga kalian bisa datang ke.
Rumah Sakit Medika Setia ya.
Karena memang Roman butuh bantuan.
Makasih ya, Gue.
Mungkin kalau misalkan ada waktu gue bisa jengukin Roman ya.
Jadi stay tune terus ya di Suara Hati.
Karena sekarang gue udah siapin lagu buat lo semua.
Lo harus selamat, Man.
Lo harus bertahan.
Demi bapak sama mama lo.
Sekali lagi, Sus. Sudah mulai normal, Dok. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Terbaring tanpa daya.
Hapuslah air mata.
Ataupun bernestapa.
Takkan menyerah begitu saja.
Tika, lo apaan sih?